Tim kedokteran dan kesehatan Polda Metro Jaya telah menyerahkan sampel DNA korban mutilasi Nur Astiyah ke penyidik.
Diharapkan DNA pelaku itu bisa ditemukan di sana.
Sampel yang diambil adalah tulang sternum atau dada serta kuku korban.
Dari kuku korban, polisi berharap bisa mendapatkan dua DNA selain DNA korban.
Dan diharapkan ada DNA pelaku juga yang tertempel di kuku korban.
Polisi juga mengambil sampel DNA putri korban yang kini berusia 15 tahun.
Sampel kemudian diserahkan ke penyidik dan dikirim ke laboratorium DNA Pusdokkes Polri.
Perempuan hamil ini diperkirakan tewas pada hari Minggu 10 April lalu.
Korban ini sudah 4 atau 5 hari meninggal.
Jadi proses penunjukan jelas sudah lama.
Dan ini kalau kita ambil.
Ototnya dan sebagainya dikhawatirkan tidak akan ada hasil.
Dan tulang ini tentunya yang saya sampaikan tadi minimal 1 minggu baru.